Diduga melakukan penipuan investasi bodong.
Dengan modus menggunakan mesin robot trading.
Polisi menyebut tersangka diperkirakan telah menjaring korban.
Hingga 25.000 orang di dalam dan di luar negeri.
Total kerugian para korban diperkirakan 9 triliun rupiah.
Kasus ini terungkap setelah adanya laporan dari anggota berinisial MY.
Yang bergabung dengan robot trading Auto Trade Gold pada November 2000.
Ia menginvestasikan uang sebesar 42 juta rupiah.
Dan deposit lebih dari 1 miliar rupiah.
Awalnya Emia menerima keuntungan seperti yang dijanjikan.
Namun setelah ia menyetorkan uang sebesar 4 miliar rupiah,
Ia tidak bisa menarik dananya.
My pun melapor ke polisi.